Indahnya pemandangan matahari terbit seperti ini bisa Anda rasakan di tempat
Wisata Gunung Wayang yang berada di Desa Sumberwuluh, Kecamatan Candipuro, Lumajang, Jawa Timur.
Dari gapura pintu masuk wisata, Anda harus berjalan kaki sekitar 20 menit untuk menuju.
Puncak Gunung Wayang yang berada di ketinggian 987 meter di atas permukaan laut. Udara pegunungan.
Yang sejuk dan pemandangan indah akan menemani sepanjang perjalanan. Selain matahari terbit,
Kawasan wisata ini memiliki banyak pesona keindahan alam lainnya, seperti indahnya
Pemandangan Gunung Semeru dari sisi timur, sehingga sangat cocok untuk bersuah foto.
Tidak hanya itu, wisata yang berada di ketinggian 987 meter di atas permukaan.
Laut ini biasa digunakan oleh atlet untuk olahraga paralayang.
Untuk yang bisa dinikmati yaitu sunrise, sunset, dan juga bagi yang ingin camping ground.
Nggak bisa untuk ngeten atau ngecamp di atas Gunung Wayang ini. Karena untuk menikmati suasana.
Malam kalau cuaca mendukung sangat indah, hampir sama dengan yang di Batu. Wisatawan yang datang
Mengaku menikmati keindahan alam di wisata Gunung Wayang. Pemandangannya sangat indah.

bayar dari mana ini
dari desa ngesang
Untuk treknya sendiri tadi gimana, Pak?
Lumayan menantang dan penuh perjuangan.
Sejumlah wisatawan dari berbagai penjuru daerah berdatangan ke wisata ini untuk mengisi libur akhir pekan.
Dan pengunjung hanya perlu membayar Rp5.000 untuk tiket masuk.
Sangat terjangkau ya.
Tim Liputan CNN Indonesia.